Program pendaftaran tanah sistematik lengkap atau PTSL dimanfaatkan untuk meraup pungutan liar atau pungli.
Di Jawa Timur nilainya mencapai miliaran rupiah.
Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Kekerasan Kontras Surabaya membuka posko pengaduan.
Karena banyak intimidasi yang diterima warga saat ingin melaporkan praktik lancung ini.
Ada belasan kasus pungutan liar atau pungli dalam program pendaftaran tanah sistematik lengkap atau PTSL.
Di Jawa Timur yang ditangani aparat hukum.
Namun Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Kekerasan Kontras Surabaya berkeyakinan.
Praktek pungli ini lebih banyak dari yang sudah diungkap.
Kontras merasa perlu membuka posko aduan karena banyaknya intimidasi yang diterima warga.
Ketika akan melaporkan praktek pungli.
Dari beberapa laporan yang masuk, dua laporan tidak bisa ditindaklanjuti karena pelapor.
Takut dengan intimidasi yang diterima.
Ada banyak kasus ternyata di Jawa Timur ya terutama, dan tentu di seluruh.
Nasional. Nah, kemudian ada juga beberapa warga yang kemudian tergerak untuk kemudian melapor.
Nah, ada beberapa pengaduan yang juga disampaikan ke kami ketika kami coba tindak lanjuti, ada ketakutan.
Dari masyarakat terkait dengan membongkar praktek ini.
Namun ada juga warga yang berani melaporkan praktek pungli ini.
Misalnya warga Desa Selotapak, Trawas, Mojokerto.
Warga melaporkan Tisno, kepala desa setempat, karena meminta Rp600.000 per bidang tanah yang didaftarkan.
Dalam aturan, kepala desa dilarang terlibat pembahasan, apalagi penentuan biaya.
Sebagian uang itu disinyalir masuk ke kantong pribadi Tisno.
Empat warga yang ditunjuk menjadi panitia adjudikasi ikut terseret kasus.
Nggak masalah, 600 ribu nggak masalah.
Itu kan untuk panitia yang 10 orang itu, Pak. 10.
Orang itu pekerjaannya siang, malam.
Jadi yang jadi kendala, yang jadi keberatan di belakang hari ditemukan ada indikasi yang masuk ke kepala desa.
Itu Pak, 260.000 ke kepala desa Pak.
Wanti-wanti dari kepala desa habis menentukan 600.000 itu nanti kalau dari BPN datang, dari kejaksaan, dari kepolisian.
Warga mengaku tidak pernah mendapatkan informasi biaya prapendaftaran bidang dari Badan Pertanahan Nasional BPN Mojokerto.
Sesuai surat keputusan bersama Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Reformasi Agraria sekaligus Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Dan Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi untuk Jawa dipatok 150.000 per bidang.
Biaya itu untuk membeli patok, pengarsipan, dan operasional panitia.
Ketiadaan informasi itu membuat warga menurut saja.
Ketika kepala desa mematok biaya 600 ribu per bidang.
Badan Pertanahan Nasional BPN Mojokerto membantah tudingan itu.
Kami mulai dari proses kegiatan PTSL di mana pun kami, kantor pertanahan melaksanakan kegiatan PTSL ini kami terbuka.
Aturan apa pun pada saat sosialisasi atau pasca sosialisasi itu pasti kami sampaikan.
Termasuk adanya SKB SKB itu kita sampaikan.
Termasuk ada surat edaran Gubernur Jawa Timur terkait untuk mempercepat pelaksanaan PTSL itu kita sampaikan.
Namun penetapan biaya di SKB 3 Menteri menjadi kabur lantaran muncul surat edaran Gubernur Jawa Timur pada 2017.
Yang membebaskan biaya sesuai kesepakatan antara warga dengan panitia.
Inilah yang menjadi alibi Tisno, kepala desa Selotapak.
Karena waktu rapat kita musyawarah dengan warga dengan biaya 600.000 itu yang memutuskan warga, bukan dari perangkat desa, bukan dari panitia.
Lemahnya pengawasan dan tumpang tindihnya aturan.
Dinilai Kontras sebagai biang praktik pungli.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya.